Inilah video sesaat setelah terjadi kecelakaan lalu lintas di Jalan Raya Tempe,
Tepatnya di Desa Besuk, Kecamatan Tempeh, Lumajang, Jawa Timur pada Senin pagi.
Dua pengendara motor yang merupakan ayah dan anak meninggal dunia di lokasi.
Korban bernama Lazim, 40 tahun, dan anaknya Zairotul, 13 tahun, warga Pandan Arum, Kecamatan Tempeh, Lumajang.
Kejadian berawal saat truk yang dikemudikan Agus Haryanto, warga Probolinggo, melaju kencang dari Lumajang menuju Tempe.
Dari arah berlawanan melaju motor korban yang terlalu di sisi kanan, sehingga tabrakan tidak terhindarkan.
Usai menabrak motor, truk menghantam truk lain yang sedang parkir.
Kronologi dump truck menyalip dari arah utara ke selatan menabrak R2 tersebut.
Membentur kendaraan truk yang sedang parkir.
Untuk korban yang dua meninggal dunia sudah kami evakuasi ke kamar jenazah, yang satu.
Luka berat di IGD RSUD Haryoto.
Inilah truk pengangkut pasir yang menghantam rumah di Jalan Perkantoran Cikupa,
Kampung Cihasem, Kecamatan Pandeglang, Kabupaten Pandeglang, Banten.
Kecelakaan terjadi Minggu siang.
Kerasnya hantaman mengakibatkan bangunan mengalami kerusakan parah.
Beruntung rumah dalam keadaan kosong. Anggota kepolisian yang menerima informasi melakukan olah TKP dan mengevakuasi kendaraan naas. Pas nanjak tadi nggak kuat nanjak, langsung mesin mati, mundur, mundurin aja, udah gitu. Nggak kerem. Nanjak aja, nggak kerem. Ini yang menghantam.
Rumah warga, Pak ya? Iya. Ini mau ngirim ke mana, Pak?
Bentar. Oh, ke atas ya. Bawa apa nih, Pak? Pasir. Bawa pasir. Berapa ton kira-kira nih? Paling juga 7 ton. 7 ton ya.
Sebuah minibus menabrak pagar rumah hingga terjungkal di Jalan Raya Karangnunggal, Tasikmalaya, Jawa Barat, Minggu siang.
Sejumlah warga berupaya mengevakuasi penumpang minibus dari dalam kendaraan yang terguling.
8 orang penumpang akhirnya dikeluarkan melalui pintu belakang karena 4 pintu samping macet.
Para penumpang yang hendak ziarah ke Pamijahan mengalami syok dan luka ringan.
Langsung keluar atau gimana, Pak?
Ada korban nggak, Pak, yang Bapak lihat?
Diduga sopir mengantuk sehingga kendaraan oleng masuk parit dan menabrak pagar rumah warga.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.